Selain tempat hiburan malam, warung remang-remang yang diduga menjadi tempat prostitusi terselubung di Mojokerto juga dirazia petugas gabungan.
Hasilnya, 13 PSK yang sedang menjajakan diri diamankan.
Wanita diduga sebagai PSK ini terus meronta saat hendak ditangkap petugas Dinas Sosial dan Satpol PP Mojokerto Kamis siang.
Ia bahkan berpegangan di pohon, menolak dibawa karena merasa bukan PSK dan hanya kebetulan sedang berada di warung saat razia terjadi.
Dalam razia itu, petugas juga menemukan beberapa wanita yang diduga PSK di sejumlah tempat-tempat warung remang-remang.
Razia juga sempat diwarnai penolakan dari beberapa pemilik warung.
Di lokasi ini sebanyak 13 wanita diduga PSK dibawa petugas untuk didata dan diberikan pembinaan.
Razia sendiri digelar untuk memberi rasa aman jelang datangnya bulan suci Ramadan.
Tujuan dari razia ini adalah untuk memperkecil prostitusi menjelang bulan Ramadan.
Yang kedua mengantisipasi salah satu pembubaran tempat-tempat.
Sementara di Lumajang, puluhan aparat kepolisian menjaring puluhan pemuda yang diduga anggota geng motor.
Dari tangan mereka, polisi menemukan berbagai macam senjata tajam serta puluhan surat kendaraan yang disimpan.
Diduga kelengkapan kendaraan itu adalah hasil taruhan selama balapan liar.
Razia balapan liar akan terus dilakukan mengingat saat bulan Ramadan marak terjadi kebut-kebutan motor usai sahur.